Sebuah kren pengangkut beton proyek double double track DDT di Jalan Matraman Raya, Jatinegara, Jakarta Timur, Minggu pagi ambruk.
Akibatnya dua orang pekerja tewas di tempat dan dua pekerja lainnya meninggal dunia di rumah sakit.
Sementara sejumlah pekerja lainnya mengalami luka-luka.
Dua orang pekerja tewas seketika usai tertimpa beton proyek DDT di Jalan Matraman Raya, Jatinegara, Jakarta Timur, Minggu pagi.
Beton proyek double double track ini roboh lantaran krain pengangkut beton ambruk.
Selain menewaskan dua orang pekerja, sejumlah pekerja lainnya mengalami luka serius dan harus dilarikan ke Rumah Sakit Premier Jatinegara.
Menurut Ketua RW setempat, ambruknya krain pengangkut beton tersebut sempat membuat warga sekitar panik.
Hingga kini pihak proyek pengerjaan double double track belum berkenan memberikan keterangan.
Sementara kasus kecelakaan kerja ini masih ditangani pihak kepolisian sektor Jatinegara. Iya. Kita turun dari sini.
Kita sudah tersambung dengan
Polres Jakarta Selatan, Kombes Pol Yoyon Tony Surya Saputra.
Selamat siang, Pak Yoyon.
Pak, bagaimana sejauh ini Jakarta Timur?
Baik Pak, bagaimana sejauh ini dengan proses penyidikan, terutama terkait dengan pekerja di sana?
Ataupun siapa yang mengoperasikan krain tersebut sehingga terjadi insiden pada pagi hari ini, Pak?
Terkait kecelakaan kerja yang terjadi tadi pagi pukul 05.00.
Itu ketika pekerja akan melakukan pekerjaan menaikkan double track itu bantalan dari beton itu.
Kemudian menggunakan crane dinaikkan ke atas bantalan beton tersebut.
Namun pada saat di atas, beton tersebut mengalami kemiringan.
Ringan dan akhirnya jatuh ke bawah menimpa daripada para pekerja.
Iya, sejauh ini sudah berapa orang saksi, Pak, yang dimintai keterangan terkait dengan insiden tadi pagi, Pak?
Untuk saksi-saksi yang kita minta keterangan sudah 4 saksi.
Di antaranya adalah pengawas, kemudian pekerja lain yang artinya tidak mengalami kecelakaan.
Yang ada itu kita lakukan pemeriksaan.
Dan ini masih dilakukan pendalaman terus.
Apa sebab-sebab daripada kecelakaan kerja tersebut.
Ya, informasi terkait dengan jumlah korban.
Ada 4 orang korban tewas, 2 di antaranya di lokasi kejadian.
Dan semuanya sudah dipindahkan ke Rumah Sakit Polri.
Lalu apakah memang nanti akan dilakukan otopsi atau langkah apa lagi, Pak, untuk melakukan investigasi terhadap korban?
Dari kecelakaan kerja tersebut, bahwa korban itu yang meninggal dunia, meninggal di TKP itu satu orang.
Yang tiga sempat dievakuasi ke rumah sakit.
Namun mendapat perawatan medis dan dinyatakan meninggal di Rumah Sakit Hermina dan Premier.
Untuk langkah-langkah selanjutnya sudah barang tentu secara prosedur.
Setiap ada kecelakaan yang mengakibatkan korban meninggal dunia, tentunya dilakukan visum.
Dan dilakukan otopsi.
Apabila nanti dari pihak keluarga menyetujui dilakukan otopsi, tentunya kita akan segera lakukan otopsi.
Untuk memastikan sebab-sebab kematian itu apakah karena akibat kecelakaan kerja tersebut.
Pak Tony, terkait dengan korban lain yang mengalami
Luka-luka saat ini keberadaannya apakah ada di Rumah Sakit Premier ataukah Rumah Sakit Polri sendiri ataukah sudah di rumah sakit lain, Pak?
Ini masih di Rumah Sakit Premier dan Hermina.
Karyawan itu ada 6.
Jadi yang lainnya luka-luka, artinya luka-luka biasa dua orang.
Tadi Bapak mengatakan ada 4 orang saksi yang diperiksa.
Apakah memang saksi ini terkait dengan kejadian pada pagi tadi?
Mereka yang sebelumnya bertanggung jawab terhadap proyek.
Adalah pengawas langsung pelaksanaan proyek itu.
Kemudian juga ada pekerja lain dan warga masyarakat tempat gitu.
Ke depannya Pak, apakah akan ada pengembangan kasus ini?
Apakah memang human error ataukah memang kejadian akibat kecelakaan kerja?
Bagaimana Pak ke depannya?
Berapa waktu lama untuk melakukan investigasi terhadap insiden pagi tadi, Pak?
Tentunya kita akan segera.
Segera melakukan investigasi ini untuk memastikan apakah ada unsur kelalaian.
Apakah ada unsur kelalaian dalam melaksanakan pekerjaan tersebut?
Tentunya kalau nanti ada fakta-fakta, ada kelalaian kerja.
Tentunya ini akan kami tindak lanjuti secara proses hukum gitu.
Baik, terima kasih Bapak untuk informasinya.
Selamat pagi dan terima kasih untuk informasinya.
Seorang pekerja proyek yang selamat dalam peristiwa kecelakaan kerja proyek kereta double double track.
Di Jalan Matraman Raya, Jatinegara, Jakarta Timur.
Dievakuasi oleh pekerja proyek lainnya.
Pekerja yang tidak diketahui namanya tersebut syok berat.
Dan harus dijemput rekannya dari atas lokasi proyek.
Kecelakaan ini terjadi saat kren pengangkut beton ambruk.
Peristiwa ini sempat membuat panik warga sekitar.
Karena kerasnya suara blok beton yang jatuh.
Dua pekerja tewas di tempat.
Dua lainnya meninggal di rumah sakit.
Pak.

dua pekerja tewas di tempat
CNN.
di serata apa ini
sian indonesia news report akan kembali dengan informasi lainnya
Tetaplah bersama kami.